Varietas padi ini mereka produksi di Laguna, tepatnya berada di selatan ibu kota Manila, Filipina.
Para peneliti memiliki harapan yang tinggi dengan pengembangan ini.
Misalnya, padi yang tahan terhadap lingkungan yang berubah sebagai dampak perubahan iklim seperti kekeringan, banjir, serta naiknya permukaan laut.
Bagi tanaman yang mampu bertahan terhadap cuaca yang ekstrim akan memiliki nilai yang lebih berharga.
Karena hingga saat ini Filipina masih bergantung pada impor beras demi mencegah naiknya harga komoditas.
Untuk bisa menghasilkan tanaman yang diinginkan, para peneliti menggunakan metode dengan cara pemulihan canggih yang dikenal dengan pemuliaan berbantuan penanda.
Di sini para ilmuwan dapat dengan mudah mendeteksi gen dari biji padi yang memiliki kualitas baik.
Tak hanya itu, padi juga dapat digabungkan ke dalam varietas padi yang lain demi mendapatkan hasil yang lebih baik.
Hope is that these varieties will lead to improved stability and reduced risk in rice cultivation.
The farmers can earn better and have less cost of production, which will eventually.
Lead to their income and other aspects, improvement of other aspects as well in their lives.
Dengan ini para ilmuwan meyakini bahwa padi yang mereka produksi dapat membantu negara-negara yang sering menghadapi angin topan dan juga banjir.
Sedangkan bagi varietas padi yang berada di dekat dengan
Garis pantai juga dinilai tahan terhadap garam.
Negara Asia Tenggara merupakan negara pengimpor beras terbesar kedua di dunia setelah Tiongkok.
Biasanya, negara ini rata-rata dilanda 20 kali badai tropis setiap tahun.
Pada 2020 silam saja, Departemen Pertanian Filipina mencatat kerusakan pertanian di Filipina akibat banjir.
Membawa kerugian mencapai 37,6 juta peso Filipina atau lebih dari 10 miliar rupiah.
Alex Abortis, petani yang ada di Provinsi Utara Bulacan.
Yang wilayahnya terkenal banjir dan kekeringan mengaku.
Beras yang tahan akan iklim dinilai dapat meningkatkan hasil panen yang lebih tinggi.
Pag may It's good that even if there is no water, there can.
Still be hope, even if there's just a little moisture for the rice to survive. Matuloy.
Tuloy ang buhay niyan. Ay, sa It's difficult sometimes as we can't always plant on certain parts.
Of our farm when there's no water.
Sayang nga, hindi nataniman dahil walang tubig.
menurut data dewan negara
Dewan Manajemen dan Pengurangan Resiko Bencana Nasional Filipina menjelaskan.
Pada 2018, Manila dan lima wilayah lainnya yang ada di Filipina Tengah dan Selatan.
Dilaporkan diterjang kekeringan berkepanjangan.
Bahkan pada tahun yang sama, Departemen Pertanian Filipina melaporkan
Tanaman pertanian mengalami kerusakan lebih dari 13.600 hektare.
Sebagian besar berupa tanaman padi dan jagung.
Kerugiannya sendiri ditaksir mencapai 1,33 miliar peso Filipina atau sekitar lebih dari 355 miliar rupiah.